Tari Putri mendadak menjadi perbincangan warganet usai videonya viral di media sosial.
Perempuan 26 tahun ini terkenal sebagai pedagang rujak jambu kristal berpenampilan menarik.
Pelanggannya tidak hanya perempuan, tetapi banyak juga kaum Adam yang penasaran dengan penampilan pedagang rujak ini.
Sejumlah pelanggan pun kerap mengunggah dan bersiaran langsung melalui media sosial mereka saat membeli rujak jambu kristal.
Tari Putri mengaku baru berjualan rujak jambu kristal 5 hari lalu.
Mojang, Bandung ini tidak pernah menyangka menjadi viral di media sosial.
Meski lapak jualannya kecil di sudut jalan, Tari mampu menjual jambu hingga 40 kg per hari.
Pembeda dari rujak lainnya, Tari menggunakan bumbu rujak kering.
Sensasi rasa manis, dingin, sekaligus pedas bisa menggoyang lidah penikmat rujak jambu kristal ini.